Kementerian Pertanian menggelar operasi pasar untuk komoditas telur di 8 titik di Jakarta pada hari Sabtu.
Sebanyak 8 ton telur dijual dengan harga Rp23.000 per kilogram.
Harga ini lebih rendah dibanding harga telur di pasar tradisional Jakarta.
Yang rata-rata mencapai Rp28.000 per kilogram.
Kementerian Pertanian menggelar operasi pasar untuk komoditas telur di 8 pasar tradisional Jakarta.
yang dikelola oleh PD Pasar Jaya.
Seperti Pasar Mampang, Pasar Tebet Barat, maupun Pasar Jatinegara.
Dalam operasi pasar ini, 8 ton dijual dengan harga Rp23.000 per kilogram.
Sementara di pasaran, saat ini harga telur berkisar Rp28.000 per kilogram.
Pembelian untuk setiap konsumen dibatasi sebanyak 2 kg.
Namun, untuk pedagang kecil makanan seperti pengelola warteg atau warung makanan,
Diberi toleransi pembelian hingga 5 kg.
Sih bagus banget ya Pak ya, soalnya kan.
Seminggu ini aja telur setiap hari naik, Pak.
Saya beli 3 hari yang lalu masih 24, besoknya saya beli 25, 26, 27, 28.
Ya buat saya bagus banget karena kebenaran konsumsi telur di rumah saya juga banyak banget, Pak.
Bukan buat bikin kue, bukan karena akhir tahun.
Tapi memang tiap hari kita konsumsi telur banyak.
Iya, ini lebih murah dari yang eceran di dalam pasar gitu.
Ya emang tiap hari beli 5 kilo.
Lah ini belinya 5 kilo.
Meskipun menguntungkan konsumen, operasi pasar yang digelar oleh Kementan
Di distributor sendiri harganya tinggi, sekitar 380.000 per peti.
Hampir 25.000 lebih, 26 tuh per kilonya.
Kita jual 28.000, belum susutnya, kantong plastiknya, segala macam.
Kita kalau pedagang.
Lebih senangnya harga jual telur itu harganya rendah, lebih enak kita keuntungannya.
Harga telur yang dijual Kementerian Pertanian dalam operasi pasar.
Lebih rendah dari harga pasar karena membeli langsung dari para peternak.
Tanpa melalui jalur distributor.
Kita telur langsung dari peternak, kita ambil langsung dari peternak.
Intinya kita tidak merugikan peternak dengan harga standar dari peternak kita jual.
Dengan harga peternak juga.
Kita hanya menugaskan untuk masyarakat, kita yang bertugas ya harganya segitu juga.
Operasi pasar untuk komoditas telur hanya dilakukan selama satu hari.
Namun jika harga telur menjelang Natal dan Tahun Baru di level konsumen belum mengalami penurunan,
Maka operasi pasar akan dilakukan kembali.
Edi Dwi Rianto, Jakarta.